satu ratus enam puluh tujuh personel kepolisian disiagakan dalam pengamanan natal dan tahun baru dua ribu sembilan belas
Di Jakarta, pengamanan dilakukan 2 hari lebih cepat dengan jumlah personel lebih banyak karena rawan kejahatan.
Kepala Staf Kodam Jaya, Brigadir Jenderal TNI Suharyanto menjadi Inspektur Upacara Operasi Lilin 2018 di Polda Metro Jaya Jumat pagi.
Menurut Kasdam TNI yang dikutip dari keterangan Kapolri Jenderal Tito Karnavian, 167.783 personel kepolisian disiagakan untuk mengantisipasi kejahatan transnasional seperti terorisme maupun kejahatan konvensional selama libur Natal dan Tahun Baru 2019.
Sementara itu, wilayah hukum Polda Metro Jaya menjadi salah satu dari 13 daerah prioritas pengamanan Operasi Lilin yang berlangsung 21 Desember hingga 1 Januari.
2019.
Polda Metro Jaya, Brigadir Jenderal Polisi Wahyu Hadiningrat menyatakan pihaknya akan berfokus pada pengamanan objek-objek vital yang dinilai rawan terjadi kejahatan.
Jumlah pasukan yang dikerahkan dari jajaran Polda Metro Jaya itu kurang lebih sekitar 11.403 personil.
Kemudian untuk pospam itu ada 150 pospam tergelar.
Pelaksanaan kegiatan ini.
Fokus pada objek yang diamankan, yaitu mulai dari tempat ibadah, kemudian tempat-tempat pariwisata, juga pengamanan jalur.
Dan kita pastikan kepada seluruh masyarakat khususnya DKI Jakarta dan sekitarnya, kami jajaran Polri dan TNI siap mengamankan dan memastikan bahwa kegiatan ini berjalan dengan lancar.
Sementara itu, Polres Mojokerto menggelar apel gelar pasukan pengamanan libur Natal dan Tahun Baru di halaman Mapolres Mojokerto Jumat pagi.
Personel gabungan dari TNI Polri, relawan PMI, RAPI, dan ormas lainnya dikerahkan.
Polres Mojokerto mendirikan pos polisi di sepanjang Jalan Nasional Bypass Surabaya Jombang dan Mojokerto Pasuruan.
Serta satu pos pelayanan di wisata Pacet, Kabupaten Mojokerto.
Selain mengamankan gereja untuk ibadah umat Kristiani, pengamanan juga dilakukan untuk menekan angka kecelakaan.
Selama libur Natal dan Tahun Baru 2019.
Operasi ini kita mendirikan 10 pospam dan 1 posyan di Pacet.
Total pasukan dan?
Pasukan untuk dari Polri sendiri kurang lebih 350 personil, ditambah dengan TNI dan relawan kurang lebih 240 personil.
Penekanan dalam operasi lilin ini yang pertama yaitu pengamanan kegiatan ibadah khususnya untuk umat Nasrani.
Pengamanannya, baik itu di gereja maupun tempat-tempat yang dilakukan kegiatan ibadah.
Yang kedua, pengamanan jalur moda transportasi, baik itu darat maupun air kalau ada.
Yang ketiga adalah pengamanan di tempat wisata serta menjaga stabilitas harga pangan.